Cake, chocolate bread, nanti Oma beliin semua ya.
Dua ya. Dua chocolate cake, dua chocolate bread. Oke.
Ntar bagi sama Ancus ya. Ya udah oke dah ya. Have fun di sini ya.
Anak pinter Oma. Dadah. Dadah, Bu Bos. Titip ya. Ya.
Nanti hasilnya jadi.
Iya dong. Kurang apa lagi ya?
Hari ini mengalami keluhan?
Semoga semuanya baik-baik aja.
Baik-baik aja semuanya kan? Nggak ada gangguan janin?
Secara panjang dan berat bayinya normal ya, Pak.
Tapi sebaiknya Bu Andin dalam minggu ini bisa USG 4 dimensi agar diteliti lebih lanjut kalau ada.
Kelainan pada janin. Nanti saya siapkan surat pengantarnya.
Posisi kandungan masih turun, tapi sudah tidak menekan ke jalan lahir.
Jadi Bu Andin bisa aktivitas kembali.
Tapi ingat, tidak boleh capek, tidak boleh stres, dan tidak boleh naik turun tangga, apalagi berlari.
terima kasih sis
Alhamdulillah ya, Mas.
Anak kita baik-baik aja.
Dan sekarang udah gak menekan lagi, Mas.
Ya semoga nanti pas lahiran anaknya sehat, gak ada masalah.
Kayaknya kita harus secepatnya USG.
Empat dimensi deh. Saya nggak mau kejadian kayak suami istri tadi.
Ya kamu jangan mikir kayak gitu dong.
Ya nggak mikir kayak begitu juga.
Cuman kan cari yang terbaik, jaga-jaga.
Ya berdoalah, Mas.
Iya, doa pasti.
Tapi kan ikhtiar juga boleh.
Yaudah, kita jadi ke Coffee City kan?
Tapi ingat ya, diem aja dengerin.
Adi kapan ya main ke sini lagi?
Adi kan harus nyari kerja saya.
Prosesu.
Tua, jadi belum bisa.
Iya juga ya, Pap.
Dia pasti lagi sibuk banget sekarang.
Ya, aku doain.
Semoga Adi dapat kerjaan yang baik.
Kenapa Adi nggak kerja aja di kantor papa?
Kalau adinya mau ya bisa aja Papa.
Terima kerja kantor papa.
Nanti kamu mau papa kenalin sama dokter baru.
Kita kan sekarang udah.
Kamu udah gak ke Harapan Kasih lagi.
Karena kan Adi udah ada di sini.
Jadi papa mau kenalin kamu sama dokter baru.
Tapi buat apa, Pak?
Toh obatnya juga masih ada kok.
Ntar papa kenalin sama teman papa yang baru ya.
Oke kalau gitu, Pak.
Yaudah deh.
Jess.
jess udah keluar makeup
tinggal ganti baju
kau tunggu ya sayang
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
Ya.
ya udah pak
ya udah pak
ya udah pak
Dengan klinik psikiatri Shalendra, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau bikin janji dengan Dokter Anissa, bisa ya hari ini?
Hari ini Dokter Anissa nggak praktek karena sakit.
Beliau izin seminggu ke depan.
Gimana kalau dengan Dokter Andi, Pak?
Beliau juga salah satu dokter senior.
Beliau bisa di jam 11.
Oke ya, boleh dengan dokter Andi aja.
Kalau gitu tolong buatkan appointment atas nama Jessica Annabella ya.
Tinggal dua lagi.
Kayak saya perlu konsultasi dan appointment sama dokter Andi nih.
Dengan klinik psikiatri Shalendra.
Ada yang bisa saya bantu?
Ya, selamat pagi.
Saya dengan Rosa Alfahri.
Saya mau bikin appointment.
Janji konsultasi dengan dokter Andi.
Sebentar ya, saya cek jadwalnya dulu.
Bisa, Bu, Ibu konsultasi dengan Dokter Andi di jam 12 siang.
Oke kalau gitu.
Sekarang telepon Al dulu.
Lihat kepalanya nanti kebentuk.
Kayaknya mama perlu ketemu dan konsultasi sama dokter Andi.
Ya udah boleh, tapi ditemenin Riza ya.
Oke kalau gitu.
Hati-hati di jalan, Ma.
Yaudah, thank you.
Sendirian di rumah.
munculgokin aja balik
Tapi gambarnya jangan keluar-keluar garis.
Oma mau pergi sebentar ya.
Oma mau ke dokter, sayang.
Ya, kok semuanya pergi?
Jadi sepi dong.
Aduh, kesian cucu oma.
Ya, Oma gak akan lama.
Nanti Oma beliin semua.
Dua chocolate cake, dua chocolate bread.
Ntar bagi sama Ancus ya.
Yaudah, oke.
Salam dulu.
Dadah, Bu Bos.
Kita lanjut lagi.
Nanti hasilnya jadi bagus.
Kurang apa lagi ya?